Berdasarkan data dan hasil evaluasi DPD Persatuan Perawat Nasional Indonesia atau PPNI Kota Surabaya.
Dalam setahun ini, sebanyak 810 orang perawat di kota Surabaya telah terpapar COVID-19.
Dua di antaranya kini sudah sembuh dan 19 orang meninggal dunia.
Sementara sisanya 9 orang perawat kini masih positif COVID-19 dan tengah menjalani perawatan di rumah sakit maupun isolasi mandiri.
DPD PPNI Kota Surabaya mengklaim jumlah kasus perawat positif COVID-19 di Surabaya kini sudah menurun drastis.
Seiring telah dilaksanakannya program vaksinasi COVID-19 oleh pemerintah kepada para perawat dan tenaga kesehatan yang dinilai efektif.
Ketua DPD PPNI Kota Surabaya yang juga penanggung jawab koordinator perawat Rumah Sakit Lapangan Surabaya,
Sutarno menyatakan penurunan pasien COVID-19 di Rumah Sakit Lapangan Surabaya hampir 50%.
Sebelum adanya program vaksin, jumlah pasien yang dirawat baik warga maupun perawat bisa mencapai 200 hingga 250 orang tiap hari.
Namun setelah adanya vaksin, kini turun kurang lebih 100 orang pasien tiap hari.
Dengan adanya program pemerintah, salah satu adalah vaksin, dan alhamdulillah tenaga kesehatan sebagai pelopor untuk vaksin.
Maka dengan demikian saya lihat data termasuk kita.
Datang langsung, baik di rumah sakit maupun di rumah sakit lapangan, alhamdulillah untuk COVID ini menurun, khususnya di Surabaya.
Total perawat di Surabaya saat ini berjumlah 14.996 orang.
Dari jumlah tersebut, 98% di antaranya sudah tuntas menjalani vaksinasi yang diterima sebanyak dua kali dosis.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.